Iya mah, tapi udah diurut kan mah?
Pokoknya mama mau ke dokter.
Dokter terkenal yang kemarin masuk TV.
Ini kan bengkaknya udah mulai kempes, mah.
Ngapain sih mesti buang-buang uang?
Harus ke dokter.
Mendingan uangnya itu dipakai buat hal-hal berguna, mah.
Ustadz Sepuh pernah ngomong.
Ngasih tahu hadis tentang.
Adab bertamu, mah.
Yang isinya kalau bertamu itu.
Nggak boleh lebih dari 3 hari mah.
Mau nggak mau kita harus pergi.
Dari sini mah.
Soalnya gak enak sama Apoy sama emak.
Terus kita mau pindah ke mana lagi, Tom?
Basamu? Super duper yakin. Hakul yakin. Ya udah kalau gitu kita lanjutin makan.
Ambil minum dulu ya.
Udah Ustadz, kita ambil minum dulu.
Sekalian ke kamar yo.
Ngantuk, Bang Ustadz.
Assalamualaikum, Bang Ustadz.

Kenapa, Bang? Mimpi ya, Bang ya?
Ngajarin semuanya ini.
Duduk dulu, Bang.
Jadi semuanya udah jelas ya.
Ada yang perlu ditanyakan lagi?
Semuanya harus sesuai ya.
Jangan sampai ada yang lupa.
Mbak, ini kue semprongnya berapaan ya?
Tuh ditanya kuenya berapa?
Lah, kenapa mesti gua?
Kan Bapak yang dikasih amanahnya.
Gak temen nih.
Itu kata yang punya.
1.300.
Kalau mau lebihin terserah Mbak.
Kok gitu sih, Mas?
Amanat yang punya begitu.
Terus kalau mau bayar.
Masukinnya ke kotak situ.
Suster, siapin kotaknya ya.
Tolong disiapin ya.
Yang lainnya bisa mulai kerja.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kenapa?
Ana sedang menjalankan nasihat Bang Beling.
Yaitu menahan lapar.
Ana ingin menjalankan amanah, Bang.
Seperti yang diinginkan para santri.
Pemimpin di pesantren An-Nur.
Itu mah cari penyakit.
Ane suruh ente nggak makan itu.
Bahwa seorang pemimpin itu
Jangan memikirkan perutnya sendiri.
Tapi harus perhatiin para santrinya juga.
Kalau para santrinya semua udah pada makan.
Ya ente makan.
Ana mau makan.
Bang Ustadz, kan bukan waktunya makan siang, Bang Ustadz.
Lagian juga kan kita lagi puasa Senin Kamis.
Udah, Ustadz kenapa?
Dengkul ana lemas.
Tapi jangan di sini pingsannya, yo.
Berat, Bang Ustadz.
Anda butuh nasi.
Jangan ngomong aja, bantuin.
Perempuan. Ya Allah, dia lagi, dia lagi sih. Hei, assalamualaikum, ahli neraka.
Makanya saya nggak ngerti, euy. Sama, Bang. Bang, kalau nggak sholat, emang boleh belajar bahasa Arab?
Gimana Bang? Udah bisa? Ngerti?
Lu sih punya mulut tuh makanya dipajekin. Biaya kalah sama pasir. Pergi kan?
Ntar nongol lagi dari sini tuh demit.
Sini juga. Nongol lagi ntar sini. Puyeng.
Kayaknya.

Ustadz, Bang Ustadz yakin bakalan jadi ustadz?
Kan masih ada Ustadz Jainal.
Ko sabana-bananyo ustad.
Antum tidak boleh mendahului Allah.
Antum tidak boleh meraba-raba apa yang akan terjadi di masa depan nanti.
Ustaz Zainal jauh di Mesir sana.
Antum tidak boleh melawan takdir Allah.
Dosa besar antum. Istighfar antum.
Aman dia, agak nyamperin gue lagi.
Tobat kali.
Halo Wan, assalamualaikum. Ya, ada apa Wan?
Pokoknya malam nih saya kerjain, besok saya kirim, ya.
Iya Wan, iya Wan. Jangan khawatir Wan.
Ya. Ini bahannya udah saya pegang nih. Ya, iya udah pokoknya jangan khawatir.
Assalamualaikum ya ahli.
Ngapain tuh demit kemari?
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Ngapain dia pakai naik?
Ya Allah.
Ya Allah. Ngapain sih Wali Sinar, lu demen banget.
Ya Allah.
Ya Allah.
Naik lagi tuh orang.